Tiga tangkai bunga bangkai ini ditemukan warga di Dusun Bojong Tugu 2.
Rengas Dengklok Selatan, Karawang, Jawa Barat.
Bunga yang tumbuh di samping rumah warga bernama Endang ini mendadak menyita perhatian.
Ketiga bunga bangkai tersebut tumbuh dengan ketinggian berbeda.
Mulai dari 40 cm hingga 1 meter dan berdiameter 15 hingga 50 cm.
Satu dari tiga bunga ini sudah mekar.
Sementara itu, bunga bangkai tersebut menebarkan bau tak sedap hingga radius lebih dari 100 meter.
Dari baunya itulah, warga sekitar penasaran untuk melihat lebih dekat.
Tempat bunga bangkai ini tumbuh langsung diberi garis pembatas.
Agar warga yang melihat tidak memegang dan merusaknya.
Bunga yang dianggap langka tersebut menarik minat warga datang ke lokasi.
Bahkan, banyak warga yang mengabadikan bunga ini dengan kamera telepon seluler.
Dian Firmansyah, Karawang.